Kita beralih ke Jawa Timur, tepatnya ke Kota Batu dan Kota Malang.
Ada beragam pilihan atraksi wisata dan kuliner yang patut dicoba.
Di antaranya bermain para layang dan mencicipi pecel khas Malang.
Ini dia nasi pecel khas Malang yang bisa Anda temukan di setiap sudut kota di kota ini.
Jika Anda berwisata ke Jawa Timur, jangan melewatkan Kota Malang dan Kota Batu sebagai destinasi wisata Anda.
Kota-kota tersebut menawarkan beragam lokasi wisata dan kuliner.
Pilihan saya kali ini adalah mencoba olahraga ekstrim yang sedang tren.
Tapi sebelum saya memulai petualangan saya melayang di langit Kota Batu,
Saya ingin terlebih dahulu mencoba pecel khas Malang yang unik dan lezat.
Saya akan mengisi perut dengan nasi pecel khas Malang.
Salah satunya nasi pecel Glintung yang ada di pusat Kota Malang.
Ini dia nasi pecel khas Malang yang bisa Anda temukan di setiap sudut kota di kota ini.
Biasanya ya, nasi pecel ini dimakan oleh warga Malang sebagai sarapan atau sebagai pengawal hari.
Dan yang membedakan nasi pecel Malang dengan nasi pecel di kota lain,
Biasanya mayoritas kedai atau toko pecel di sini.
Menggunakan daun kenikir.
Dan bumbunya biasanya itu pasti pakai cabai.
Beda dengan kota-kota lain.
Nah, seperti apa rasanya? Saya mau coba nih.
Nasi pecel khas Malang berisi beragam sayuran seperti daun kenikir, kacang panjang, dan tauge.
Sangat sehat dan bernutrisi ya.
Beragam sayuran tadi kemudian disiram bumbu pecel yang harum.
Aromanya pun langsung membuat saya tergiur.
Sayurnya yang empuk dan bumbunya yang sedikit kasar.
Membuat pecel glintung menjadi makanan yang pas untuk memulai hari.
Harganya pun sangat ramah di kantong, yakni Rp9.000 per porsinya.
Di Glintung ini termasuk salah satu favorit saya.
Jadi rasanya mantap.
Kebetulan di pagi hari komponen sayurnya kan banyak.
Ya coba-coba hidup sehat lah gitu.
Jadi banyakin sayurnya daripada nasinya.
Usai sarapan nasi pecel, saya menuju ke Kota Batu, Malang untuk mencoba olahraga ekstrim paralayang atau paragliding.
Ya, paralayang atau paragliding adalah cabang olahraga terbang bebas dengan tujuan rekreasi atau kompetisi.
Nah, di Taman Wisata Gunung Banyak, kita dapat mencoba olahraga ini meski bukan atlet paralayang.
Di sini kita akan ditemani seorang instruktur yang berpengalaman.
Kita akan dapat menyaksikan indahnya Kota Batu dari ketinggian 1.300 meter di atas permukaan laut.
Biaya untuk tenda paralayang dipatok sebesar Rp400.000 untuk sekali mencoba.
Oh iya, durasi terbang ditentukan oleh arah dan kekuatan angin.
Dalam kondisi normal, durasi terbang berkisar 8 hingga 10 menit.
Nah, ini saya udah siap-siap mau.
Coba paralayang. Saya akan ditemani instruktur di wisata Gunung Banyak ini dengan Mas Taufik.
Mas, ini apa aja nih Mas yang harus saya siapin untuk terbang nanti kita?
Yang pasti yang disiapin adalah satu parasutnya tuh. Oke. Yang kedua tempat duduknya mbaknya. Yang ketiga helmet. Helm. Siap.
Jadi ini boleh saya pakai ya.
Pagi, ini waktu yang pas buat kita terbang.
Seperti apa rasanya?
Ini ngapain ya?
Wah, ketakutan saya langsung hilang setelah terbang.
Bagaimana tidak, pemandangan yang saya lihat sangat indah.
Ditambah udara yang sangat sejuk dan bersih, membuat saya seketika lupa dengan ketakutan saya.
Rasanya tuh pertama pasti deg-degan ya.
Kita udah mikir aneh-aneh pasti kan.

Setelah puas terbang, saya pun tak sabar untuk melihat indahnya Taman Langit yang masih terletak di kompleks Taman Wisata Gunung Banyak.
Sesuai namanya, Taman Langit kental dengan suasana khas negeri dongeng.
Di pintu masuk, saya seakan disambut dua patung putri raksasa yang terbuat dari kayu.
Setelah masuk ke dalam,
Saya dimanjakan dengan pemandangan warna-warni bunga yang cantik dan rumput hijau yang lembut.
Saya seperti berada di negeri hayangan.
Di sini wisatawan dapat bebas berfoto karena banyak spot cantik yang instagramable.
Seperti di patung angsa raksasa.
Atau berpose di dalam cangkang telur sambil menghirup udara segar Kota Batu.
Berikut sepenggal cerita wisata saya di Kota.

Asiknya terbang di langit Kota Batu.
Dan indahnya Taman Negeri Dongeng.
Dapat menjadi referensi liburan Anda bersama teman dan keluarga.
Rizka Dauhan, Andika Suramanto, Jawa Timur.